Aduh, gak enak banget. Mbak, Mbak. Ya udah sana kamu, ayo, ayo, sana, sana. Ada apa, Pak? Toilet di mana? Di belah sana, lurus belok kiri.
Ada.
Tidak ada kesempatan.
Tadi aku dengar orang itu mau ke Singapura.
Aku harus kasih tahu Randy.
Vie.
Ren, buronan itu mau ke Singapura.
Lagi pesen tiket ke temennya.
Saya harus cepat.
Jangan sampai dia lolos ke Singapura.
tidak ada apa apa
Oh, dari dia fotografi.
Udah di jalan?
Setengah jam lagi sampai.
Waktu Andin datang kan saya arrange untuk private family photo.
Duh, mesti kasih tahu Al sama Andin.
Mas Al kenapa ya?
Sikapnya bikin aku bingung.
Apa yang dipikirin sebenarnya?
Dan udah lama banget Mas Al gak bentak aku.
Saya nggak ada maksud.
Mungkin agak susah juga.
Mengubah kebiasaan lama kamu.
Untuk gak marah-marah lagi sama aku, Mas.
Nggak usah nyindir saya.
Ya kalau misalkan mau minta maaf tuh yang ikhlas, yang lembut.
Jangan maksa untuk dimaafin.
Aduh, Andin masih marah lagi.
Tapi emang gue udah keterlaluan sih tadi.
Saya mau tanya sesuatu sama kamu.
Lo harus tanya soal anaknya Andin.
Apa benar itu bukan anaknya Roy?
Daripada setiap hari lo kepikiran dan dihantui sama asumsi lo sendiri.
Lo harus tanya ke Andin.
Saya ketemu sama Angga.
Angga bilang katanya waktu mereka ketemu sama kamu.
Hari ini ada pemotretan keluarga.
Mama udah bikin janji 2 hari yang lalu.
Mama bener-bener lupa kasih tau kalian.
Kalian siap siap ya.
Mama udah minta Mirna untuk siapin Rena.
Ngapain pakai pemotretan segala sih, Ma?
Buat kenang kenangan dong, Al.
Kan kita belum ada foto keluarga berempat yang lengkap.
Yang ada cuma foto pre-wedding kalian berdua yang kamu pajang di kamar.
Gak apa-apa ya.
Dan nanti kalau sudah ada Aladin, kita foto lagi.
Calon anak kalian berdua.
Tiket gua gimana?
Kamu tuh gak sabaran banget ya.
Saya udah beliin tiketnya pakai kartu kredit.
Kamu besok dapat penerbangan jam 7 pagi.
Jadi kamu nginep dulu di Surabaya.
Terus gua gimana?
Harus tidur di bandara?
Udah, kamu tenang aja.
Saya udah cari kos yang aman buat kamu.
Nanti saya share lokasi dan tiketnya.
Kalau begini gue suka.
Gue akan jaga rahasia lo.
Nanti kalau udah sampai kos, tolong kabarin saya.
Perut gue jadi mulus gini ya?
Gak enak banget.
Ada apa, Pak?
Lurus belok kiri.
Pasti dia mules perutnya.
Kayaknya rencanaku berhasil.
Tolong Mama tahan orang itu di repot Mama ya.
Mama kasih obat pencar aja di makanannya.
Mama nggak punya obat kayak gitu.
Lagi pula nyari di mana?
Nggak ada di sini.
Ya di apotik atau toko obat mah.
Pokoknya pas pegawai mama nyiapin makanan buat dia.
Mama tahan dia sampai aku datang ke sana.
kurang lebih dua jam lagi aku sama sana ya
Ada obat pencahar.
Oh iya, berapa ini?
ya baik bu
Ya.
ramailah dengan lgbu

Semoga usahaku buat nahan orang itu berhasil.
Aduh, Randy udah dapat.
semoga usahaku buat nahan orang itu berhasil
Nanti kok malah mati.
Apa Randy sudah di dalam pesawat ya?
Sudah menuju Surabaya, di dalam pesawat.